Ya, ada 279 juta data penduduk Indonesia yang bocor dan diperjualbelikan di internet.
Dan diduga ini berasal atau identik dengan data-data dari BPJS Kesehatan.
Selain itu ada sejumlah contoh kasus mulai dari data Dinas Dukcapil di 4 daerah.
Yakni Malang, Subang, Kota Bogor, dan Kabupaten Bekasi juga bocor akibat situsnya diretas.
Apa sebenarnya penyebabnya? Benarkah keamanan situs pemerintah ini lemah hingga akhirnya mudah diretas?
Kita akan membahasnya bersama dengan Bapak Anton Setiawan yang merupakan juru bicara Badan Siber dan Sandi Negara BSSN.
Selamat malam, Pak Anton.
Selamat malam, Mbak.
Pak Anton, pertanyaannya memang seberapa ringkih sih Pak pertahanan dari situs resmi pemerintah ini sampai mudah, tanda kutip ya Pak, untuk diretas?
Baik, terima kasih.
Perlu kami jelaskan bahwa kalau kita melihat.
Profil kerentanan dari situs situs pemerintah.
Secara umum di tahun 2020 kita sudah melaksanakan yang namanya IT Security Assessment gitu.
Dari total 51 instansi kita lakukan assessment gitu dengan jumlah aplikasi sebanyak 100.
Maka dapat kerentanan.
Di level tinggi yaitu 236 dan di level medium 200.
Jadi masih sangat dari nilai 4 kita masih di level untuk pemerintah daerah dan pusat itu masih di level 2,5, Mbak.
Oke, jadi dari skala 4 nilai tertingginya itu.
2,5. Nah, ini apa saja sih Pak penyebab yang terjadi atau
Apa yang menyebabkan kemudian situs-situs
apakah itu proses yang mudah untuk diretas
Kalau menurut informasi yang saya dapatkan nih Pak ya dari Teguh Aprianto yang merupakan praktisi keamanan siber.
Ini menyatakan bahwa karena polanya biasanya untuk situs pemerintah ini dibuatnya berulang.
Kemudian dibuatnya dengan vendor yang itu-itu saja.
Apakah ini kemudian menjadi salah satu peluang atau salah satu celah untuk membuat situs pemerintah ini mudah untuk diretas, Pak?
Kalau kita melihat proses yang ada.
Dinamika yang ada.
Tuntutan dari transformasi digital memang menuntut institusi.
Semua institusi, khususnya institusi pemerintah, untuk memberikan layanan yang terbaik.
Salah satu terobosannya adalah mereka membangun sistem informasi.
Berbagai macam aplikasi yang digunakan untuk mensupport terhadap layanan publik.
Nah, pada pembangunan sistem inilah yang biasanya kita temukan gitu.
Prinsip prinsip keamanan gitu kan, standar standar yang ada itu sering kali diabaikan.
Jadi karena tuntutan untuk membangun aplikasi secepat mungkin.
Kemudian memberikan kepada dioperasikan untuk memberikan layanan kepada masyarakat.
Biasanya aspek-aspek keamanan menjadi di nomor 2 kan atau di nomor 3 kan.
Ini yang kemudian membuat kerentanan bagi berbagai macam.
Aplikasi yang ada.
Khususnya di instansi pemerintah.
Dan juga benar.
Banyak sekali karena.
Keterbatasan dari SDM yang ada.
Yang dibangun melalui.
Pihak ketiga. Sebetulnya tidak.
Salah kita membangun melalui pihak ketiga.
Toh ini juga menghidupkan.
Di Indonesia. Tetapi memang.
Ketika membangun itu harus.
Dan konsep penerapan.
Konsep-konsep keamanan dari awal.
Itu yang kita lihat gapnya terjadi.
Di situ. Iya, tapi kalau kita
Bicara dengan fenomena ini, siapa
Pak sebenarnya yang paling bertanggung jawab?
Atas peretasan yang terjadi.
Pada situs-situs pemerintah?
Tanggung jawab tentunya adalah.
Setiap instansi yang memiliki.
Sistem tersebut karena.
Menurut undang-undang dan.
Undang-Undang ITE dan kemudian.
Sistem elektronik bertanggung jawab.
Terhadap sistem elektroniknya.
Jadi mereka dituntut untuk bisa menjalankan.
Tersebut secara andal dan aman.
Yaitu di pasal 3.
Dan 4. Bagaimana
Peran pemerintah, mana peran
Negara dan pemerintah adalah.
Kemudian melakukan pengawasan.
Dan pengendalian terhadap.
Di semua lingkup ya.
Baik lingkup pemerintah maupun.
Kita bicara peretasan ini yang paling
Mengkhawatirkan adalah ketika.
Ujungnya adalah kebocoran data ya Pak.
Data pribadi. Padahal jelas-jelas itu adalah.
Satu hal yang.
Ranahnya sangat private gitu ya Pak.
Apa kemudian yang bisa
Dipertanggungjawabkan yang seharusnya.
Bisa dipertanggungjawabkan oleh.
Mengalami peretasan kemudian.
Data-data yang ada di sana bocor, Pak?
Ya, sesuai dengan.
Pemerintah nomor 71.
Tahun 2019 bahwa.
Memang jika terjadi.
Pemerintah dalam hal ini.
Menteri Kominfo bisa.
Dari mulai teguran.
Pemblokiran, dan yang terakhir adalah.
Itu sanksi yang ada. Sanksi.
Administratif. Samping ada juga.
Dan pidana yang.
Tentunya berkorelasi kepada.
Tersebut kepada para penggunanya.
Iya, dan kita sebagai
Masyarakat, Pak, yang mengetahui.
Bahwa ternyata data.
Tersebut, data pribadi kita bocor.
Pertanggungjawaban tersebut, Pak? Apa langkah-langkahnya?
Ya, yang pertama tentunya.
Kita harus melakukan.
Laporan atau komplain kepada.
Penyelenggara sistem elektronik tersebut.
Ya, itu sudah diatur.
Di dalam PPIPST bahwa.
Setiap penyelenggara sistem.
Elektronik harus menyediakan saluran.
Melaporkan gitu ya.
Kemudian setelah itu.
Ada juga saluran yang dibuka.
Kominfo untuk melaporkan.
Jika terjadi penyalahgunaan.
Memang pengawasan dan pengendaliannya.
Kewenangannya ada di.
Menteri. Itu langkah-langkah yang bisa dilakukan.
Kita masyarakat juga merasa.
Dirugikan bisa melakukan.
Gugatan terhadap penyelenggara.
Sistem elektronik tersebut. Itu.
Dibenarkan dan ada di dalam.
Undang-Undang ITE maupun PPPSTE.
Oke, berarti keberadaan
UURDP juga menjadi satu hal yang penting.
Ya Pak ya untuk keamanan data?
Itu mengatur, gitu, memastikan.
Bahwa perlindungan data pribadi.
Itu gitu kan.
Menjadi amanat yang kuat.
Bagi penyelenggara sistem elektronik.
Mungkin selama ini dirasakan.
Terhadap data yang diolah itu.
Kurang, makanya PDP memberikan.
Bahwa setiap penyelenggara.
Sistem elektronik yang mengelola.
Data pribadi harus.
Perlindungan data pribadi.
Secara ketat dan kuat.
Baik, terima kasih banyak Pak Anton Setiawan.
Sudah bergabung bersama kami malam hari ini.
Perlu ada dan harus selalu dijaga ya.
Perlindungan data pribadi.
Setiap orang karena lagi-lagi.
Data itu adalah satu hal yang sifatnya.
Privacy dan menjadi satu hal yang.
Disalahgunakan jika kemudian.
Bisa tersebar apalagi diperjualbelikan.
Terima kasih banyak, Pak Anton.
Atas informasinya malam hari ini.
Selamat malam. Selamat malam.